Nah, gaya hidup pelestarian ke luar negeri mengunggah foto dengan pakaian dan aksesori mahal serta rumah mewah.
Bagaikan istana dimiliki pemilik First Travel, Andika Surahman dan juga Anissa Hasibuan.
Namun kini segala kemewahan harus mereka lupakan karena keduanya kini harus mendekam dalam rumah tahanan Polda Metro Jaya.
Pemilik jasa layanan haji dan umroh First Travel Andika Surahman dan istrinya Anissa Devitasari Hasibuan.
Akhirnya meminta pertolongan pemerintah untuk memberi ganti rugi ke kliennya.
Yang menuntut pengembalian uang atas dugaan penipuan yang dilakukan First Travel.
Bahkan kuasa hukum First Travel Egy Sujana mengklaim bahwa tanggung jawab ada di pemerintah.
Karena pemerintah sudah menutup izin operasional First Travel.
Hal ini memacu reaksi dari klien First Travel dan bahkan masyarakat yang turut menyoroti kasus ini.
Melalui akun media sosial, banyak orang mengkritisi.
Bahkan mencemooh kedua sosok pimpinan First Travel.
Andika Surachman dan Anissa Hasibuan, tak terkecuali tentang gaya hidup mereka.
Dilansir dari detik.com, gaya hidup yang ditunjukkan kedua pasangan ini memang tidak bisa disebut sederhana.
Keduanya diketahui menetap di rumah mewah di kawasan elit di daerah Bogor, Jawa Barat.
Mereka juga diketahui memiliki setidaknya 6 mobil mewah.
Mulai dari Toyota Fortuner, Kijang Innova, hingga Toyota Velfire.
Keduanya juga sering pelesiran ke sejumlah negara di Eropa.
Gaya hidup ini bahkan tidak jarang mereka pamerkan.
Di media sosial, terutama di Instagram Anissa Hasibuan.
Hingga kini masih belum terbukti bahwa First Travel telah melakukan penipuan.
Penyedia jasa travel itu bersikeras pihaknya dapat memberangkatkan kliennya umroh.
Meski hingga kini belum juga terrealisasi.
Bahkan mereka terus mengingatkan pihak berwenang dan awak media.
Bahwa mereka telah memberangkatkan 35 ribu pelanggan ke Tanah Suci.
Di lain pihak, Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri menyebut.
Anissa diduga telah melarikan uang klien senilai Rp550 miliar.
Dan merugikan setidaknya 35 ribu konsumen.